Dan hingga saat ini dari 12 jenazah korban Mbah Slamet Tohari,
Dukun pengganda uang palsu dari Banjarnegara, Jawa Tengah.
Tiga jenazah sudah teridentifikasi.
Sementara 9 lainnya belum teridentifikasi.
Polres Banjarnegara bersama dengan tim dokter dari Polda Jawa Tengah.
Membuka posko pengaduan orang hilang.
Di mana posko ini dibuka untuk membantu para keluarga korban.
Yang kehilangan anggota keluarganya.
Dan dimungkinkan menjadi korban Mbah Slamet.
Berdasarkan keterangan Mbah Selamat kepada polisi,
Mbah Slamet hanya mengingat asal kota para korbannya.
Akan tetapi sudah lupa identitas para korban.
Beberapa di antaranya berasal dari Palembang, Jakarta, Tasikmalaya, Cirebon, dan juga Yogyakarta.
Bagi warga yang merasa kehilangan anggota keluarga.
dapat menghubungi posko pengaduan di nomor delapan ratus dua puluh tiga dua ribu enam ratus empat puluh empat empat ribu empat ratus satu
0823 2644 4401. Yang merasa kehilangan.
Dengan saudaranya yang pernah berhubungan dengan Tohari.
Kami persilakan menghubungi kami posko pengaduan kehilangan orang hilang di Banjarnegara.